Iya, Mbak Andin. Maaf ya. Gak apa-apa, ini aja juga udah cukup kok. Selamat ulang tahun sekali lagi, Mbak Andin.
Semoga Mbak Andin sehat terus, terus bahagia selalu. Terus dedek bayi.
Tadi Andin sampai panik-panik gitu loh, Mama juga jadi ikutan panik sampai lupa gitu harus rahasiain.
Maaf ya. Tapi happy nggak? Ya happy lah. Maksud ditanya, aku happy banget. Ya udah, sekarang kita pulang.
Ada keperluan apa sama Angga?
Soal Catherine, soalnya tadi saya telepon handphonenya.
Ya udah, saya kirimkan ke nomor Anda ya. Baik, terima kasih.
Katanya mau pulang. Iya sayang, sebentar ya. Nih. Sudah saya kirimkan ya. Anda lagi dengan Rena?
Ya. Apa boleh saya bicara sebentar? Saya udah lama nggak mendengar suara.
Nino mau bicara sama Rena. Boleh?
Baik pengen bicara sama Reina. Reina angkat aja teleponnya ya.
Halo Om Baik. Om Baik apa kabar?
Oh, baik baik aja.
Kamu lagi ngapain sekarang?
Aku lagi merayakan ulang tahun mama aku.
Nurut ya, Om.
Papa aku bikin kejutan.
Kejutannya buat mama. Di hotel lagi.
Terus aku tadi dansa sama papa.
Dan kapan papa bisa berdansa dengan kamu?
Enggak, Om Baik lagi mikir aja. Kapan-kapan Rena mau ya dansa sama Om Baik.
Nanti Om jatuh.
Iya, nggak sekarang.
Nanti aja kalau Om Baik sudah bisa ngelihat lagi ya.
Om, udah dulu ya.
Aku mau pulang.
Oh ya, salam buat mama ya. Tolong ucapin selamat ulang tahun ya dari Om Baik sama keluarga ya.
Ma, kata Om Baik, selamat ulang tahun.
selamat ulang tahun
Siap.
Selamat ulang tahun.
Jadi ini isi kotaknya.
Selama jadi suami Andin.
Aku malah belum pernah merayakan ulang tahunnya.
terima kasih mbak
terima kasih mbak
Makan bihun tempat Bang Udin.
Aki-aki nimba di sumur.
Selamat ulang tahun, Bu Andin.
Semoga banyak rezeki dan juga panjang umur.
Oh iya, saya punya sesuatu buat kalian.
Bentar ya. Udah, nggak apa-apa. Mama aja ambil. Ntar kamu ini lagi. Nih. Oke, yes. Ini dia. Tutup saya, bantuin Oma.
Alhamdulillah kalau rezeki emang kagak ke mana.
Emang lagi lapar.
Boleh kita masuk ya? Yaudah.
Semuanya tetap waspada ya.
Bos. Pelan-pelan jalannya, kan pakai heels lagi hamil.
Make a wish dulu, Mbak, doa dulu, doa dulu.
Terima kasih banyak Mirna, Kiki, ya Allah.
Gak apa-apa, ini aja juga udah cukup kok.
Selamat ulang tahun sekali lagi, Mbak Andin. Semoga Mbak Andin sehat terus.
Terus bahagia selalu. Terus dedek bayinya juga sehat-sehat.
Soalnya Kiki itu tuh pengen banget apa.
Pengen cepet-cepet ndang-ndang gendong bayinya tau, Mbak. Ya.
Maaf ya Mbak Andin, Kiki pengen foto sama Mbak Andin soalnya kan buat itu loh.
Pak Kram Kiki ya, boleh ya?
Ki, tapi nanti gantian foto ya pakai handphone dulu boleh ya?
Boleh, boleh. Ya deh, ya deh. Sini.
Tapi ini.
Ini sih.
Pak Bos mau ke mana? Oh, iya.
Iya, kita berdua.
Mbak Andin duduk sini, Mbak Andin.
Buat parkir.
Loh, tas gue mana?
Kok bisa sih gue gak nyadar dari tadi?
Tas gue ketinggalan.
Pasti ketinggalan di ruang meeting.
Ini kan nomornya Mas Randy.
Ngapain sih dia nelfonin gue?
Apa tadi Mas Randy telepon gue?
Buat kasih tahu soal tas gue yang ketinggalan.
Gue selebor banget sih.
Yaudah deh, besok gue suruh Yudi ambil ke sana.